Indonesia menjadi negara pertama di Asia Tenggara yang mengoperasikan kereta cepat.
September lalu, operasional kereta cepat telah diuji coba langsung oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
September 2023, masyarakat umum mulai ikut mencoba kereta cepat.
Sebagian besar masyarakat antusias mencoba kereta cepat Jakarta-Bandung.
First impression naik kereta cepat Jakarta Bandung ini, Pak?
Senyap, hentakannya tidak berasa sama sekali, fasilitasnya oke banget, seperti kayak pesawat ya.
Countdown tadi 340, 345, 300.
Karena baru merasakan melintas di bumi dengan kecepatan 350 km per jam di Indonesia, baru terjadi di kereta cepat.
Selain kecepatan 350 km.
Per jam yang ditawarkan, ada sejumlah fasilitas di dalam kereta yang cukup nyaman begitu bagi penumpang, termasuk saya.
Seperti kursi yang saya duduki saat ini terbilang cukup nyaman begitu.
Kemudian di dalam gerbong ini juga ada running text yang bertuliskan saat ini kereta melaju di kecepatan berapa dan saat ini ada di kecepatan 100, kurang lebih 145 km per jam.
Rencananya, kereta cepat Jakarta-Bandung akan mulai beroperasi Oktober.
Kereta cepat Jakarta-Bandung menempuh jarak 142,3 km dengan rute 4 stasiun yakni Stasiun Halim, Stasiun Karawang, Stasiun Padalarang, dan Stasiun Tegalluar.
Kereta cepat Jakarta-Bandung hanya menempuh waktu 25 sampai 30 menit.
Meskipun perjalanan hanya sekitar 25 sampai 30 menit, kereta cepat juga menyediakan dining bar seperti ini.
Namun ini masih belum terisi begitu informasinya, akan diisi sejumlah minuman dan minuman.
Kemasan yang bisa dibeli oleh para penumpang.
Corporate Secretary PT Kereta Cepat Indonesia Cina atau KCIC Eva Chairunisa mengatakan,
Fasilitas publik yang ada di stasiun kereta cepat juga telah tersedia.
Kalau kita bicara mengenai fasilitas pendukung atau fasilitas publik yang utama untuk pengguna jasa, calon pengguna jasa KA Cepat.
Di stasiun itu semuanya sudah tersedia ya, baik toilet, kemudian juga musola ataupun fasilitas publik lainnya.
Ini sudah ada. Memang untuk tenan saat ini masih berproses.
Pengamat transportasi sekaligus analis transportasi perkereta apian masyarakat Transportasi Indonesia atau MTI,
Aditya Dwi Laksana menuturkan, kereta cepat Jakarta-Bandung menggunakan teknologi terbaru sehingga nyaman dan minim getaran.
Apresiasi ya, karena ya keretanya menggunakan teknologi dari China itu yang paling terakhir.
Sehingga kalau Mbak Nindi sempat naik keretanya itu kan benar-benar
Minim getaran, sama sekali minim kebisingan, kemudian kecepatan 350 km per jam itu dicapai dengan cukup senyap dan nyaman kan begitu.
Itu dari sisi keretanya. Jadi saya dari sisi keretanya sih tidak ada yang perlu diragukan, baik pelayanan, fasilitas maupun teknis operasi.
Pengamat transportasi Aditya Dwi Laksana juga menambahkan bahwa seharusnya pengelola kereta cepat ini juga bisa bekerjasama dengan pemerintah Indonesia.
Untuk betul-betul menyiapkan transportasi umum yang langsung terkoneksi dengan kereta cepat sehingga masyarakat bisa menggunakan kereta cepat ini dengan mudah.